Dan untuk membahas lebih dalam terkait nama Presiden Joko Widodo menjadi nama jalan di Uni Emirat Arab,
Telah bergabung bersama kami Duta Besar Republik Indonesia untuk Uni Emirat Arab, Husein Bagis.
Selamat siang waktu Indonesia, Pak Dubes.
Selamat siang, Mbak Rifana, apa kabar?
Baik, alhamdulillah. Pak Dubes, langsung saja ini bagaimana prosesnya?
Sampai nama presiden kita kemudian dipilih menjadi salah satu nama jalan di Abu Dhabi, Uni Emirat Arab, Pak Dubes?
Boleh, terima kasih. Jadi ini sebenarnya merupakan pengakuan dan penghargaan dari
Sheikh Muhammad bin Zayed, putra mahkota di Abu Dhabi.
Atas upaya Pak Jokowi lebih mendekatkan, lebih mempererat hubungan kedua negara.
Dan hubungan-hubungan lainnya misalnya di bidang ekonomi, di bidang perdagangan, investasi, dan lain-lain.
Oke, ini penghargaan untuk mempererat hubungan kedua negara.
Tapi alasan dari putra mahkota Uni Emirat Arab ini memilih nama Presiden Jokowi ini apa?
Apakah memang beliau ada kedekatan personal dengan Presiden Joko Widodo, Pak Dubes?
Itu ya betul, pasti itu ada hubungan personal.
Jadi beliau itu memandang Pak Jokowi, beliau itu orangnya humble, bersahaja, orangnya jujur, trust.
Respect hal-hal seperti itu di pribadi Pak Jokowi.
Oke, karena memang ada hubungan personal, pangeran dari Uni Emirat Arab juga sangat menghormati.
Ataupun respect terhadap presiden. Tapi apakah ini sebagai bentuk apresiasi hanya Presiden Jokowi saja?
Atau terhadap negara Republik Indonesia begitu, Pak Dubes?
Iya, ada satu lagi yang pernah diberikan hanya untuk Raja Salman di Arab Saudi.
Lain tidak ada.
Oke, bagaimana kemudian menandakan hubungan Indonesia dengan Uni Emirat Arab ke depannya setelah ada pemilihan nama jalan ini?
Yang pasti alhamdulillah dalam waktu sekarang maupun ke depan akan banyak lagi kerjasama di bidang ekonomi.
Terutama investasi, perdagangan, dan hubungan hubungan lainnya.
Oke, akan ada hubungan-hubungan lainnya seperti investasi dan juga perdagangan.
tapi bagaimana dengan sikap
Sikap politik luar negeri Indonesia apakah akan berubah?
Pak Dubes mengingat baru saja Uni Emirat Arab ini membuat kesepakatan damai dengan Israel yang memicu kekecewaan begitu.
Ya, itu kan bilateral mereka dengan Israel. Kita kan tidak ada urusan dengan hal seperti itu.
Kita tetap pada pendirian kita Indonesia.
Oke, artinya ke depannya sikap politik kita tetap berada di belakang Palestina begitu ya, Pak?
Oke, terima kasih sekali Pak Dubes.
Atas waktunya, Pak.
Kita akan juga dibangunkan Masjid Joko Widodo di dekat Jalan Joko Widodo.
Jadi ada Masjid Joko Widodo, ada Jalan Joko Widodo, terus kira-kira 1 kilo dari Jalan Joko Widodo atau Masjid Joko Widodo.
Ada gedung KBRI yang baru, kira-kira jaraknya 1 kilometer.
Oke, semua diberi nama presiden begitu ya.
Oke, terima kasih sekali Pak Dubes, Pak Husin Bagis.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia News Hour siang hari ini.